Masih terkait Persebaya Surabaya, The Green Force resmi merekrut kembali striker asal Brasil David da Silva.
Bergabungnya Silva tak lepas dari status Otavio Dutra yang tak lama lagi akan menjadi WNI.
Persebaya Surabaya Rabu kemarin resmi mengumumkan bergabungnya striker asal Brasil David da Silva.
Striker 29 tahun itu kembali merumput untuk pasukan The Green Force.
Usai kontraknya bersama klub Korea Selatan, Pohang Steelers tidak berlanjut.
Silva merupakan andalan di lini depan Persebaya musim lalu yang sukses mengoleksi 24 gol dari 24 penampilan.
Musim ini ia akan berduet dengan Amido Balde yang telah mencetak 5 gol bagi Persebaya.
Bergabungnya David da Silva juga tak lepas dari status bek Persebaya Otavio Dutra yang tak lama lagi akan menjadi warga negara Indonesia.
Silva pun akan mengisi satu jatah kuota pemain asing di Persebaya yang akan ditinggalkan oleh Dutra.
Pelatih Persebaya Surabaya Jajang Nurjaman mengaku senang dengan bergabungnya Silva.
Dengan komposisi dua striker, Jajang berharap bisa mengatasi masalah di lini depan timnya.
David da Silva baru bisa membela Persebaya pada putaran kedua Liga 1 yang akan dimulai September mendatang.
Hal itu mengingat putaran pertama ini slot pemain asing Persebaya masih ditempati oleh Otavio Dutra yang belum menyelesaikan proses naturalisasinya. Tribroto Purnawanto, Surabaya.